Baik, kita ke informasi selanjutnya dari Kepulauan Riau untuk menerangi desa. Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad meresmikan program listrik masuk desa.
Program ini diharapkan bisa memenuhi kebutuhan listrik masyarakat desa sehingga bisa membantu meningkatkan perekonomian mikro.
Kabupaten Karimun. Di desa ini ada satu unit pembangkit listrik berkapasitas 100 kW untuk menerangi 169 pelanggan yang sudah terdaftar.
Selain Desa Semembang, masih ada sejumlah desa di Kabupaten Karimun yang mendapatkan aliran listrik.
Yaitu Desa Degong, Desa Selatmi, Desa Sanglar, dan Desa Ngal.
Sejumlah desa lainnya seperti Desa Sungga, Desa Air Putih, dan Desa Linggai Kabupaten Kepulauan Anambas.
Juga mendapatkan aliran listrik bertenaga diesel.
Kemudian desa lainnya seperti Busun Panjang, Kabupaten Lingga.
Serta Dusun Binjai di Dusun 2 Harapan.

Total ada 9 desa dan 2 dusun dengan 9 unit pembangkit listrik tenaga diesel.
Dengan kapasitas terpasang 935 kW dengan jumlah 1.803 pelanggan yang menikmati program listrik masuk desa.
Untuk sementara waktu, aliran listrik menyala selama 14 jam.
Karena mesin diesel belum bisa beroperasi selama 24 jam.
Gubernur Kepulauan Riau, Ansyar Ahmad, menyampaikan apresiasinya kepada PLN.
Rasio Desa Berlistrik atau RDB Provinsi Kepulauan Riau hingga Oktober 2020.
Telah mencapai 98,56%.
Aliran listrik ini bisa dinikmati masyarakat.
Terutama bagi anak mereka yang ingin belajar.
Selain itu, bisa membantu meningkatkan perekonomian warga setempat.
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau membantu warga yang tidak mampu membayar.
untuk pemasangan instalasi listrik.
Desa-desa yang sudah terakhir ya.
Karena sampai akhir Desember ini.
Kita bersama PLN sepakat akan menyelesaikan seluruh desa kelurahan.
Di Kepri ini jumlah 476 itu.
Kita hanya tinggal memikirkan nanti bagaimana.
Agar masyarakat di tiap desa itu.
Bisa memanfaatkan listrik PLN ini.
Sebelumnya masyarakat di 9 desa dan 2 dusun tersebut
Masih menggunakan genset sebagai sumber listrik.
Tentunya ini membutuhkan biaya operasional.
Dalam sebulan, mereka bisa mengeluarkan uang sekitar 400 hingga 500 ribu rupiah.
Untuk membeli bensin sebagai bahan bakar mesin genset.
Tim Liputan CNN Indonesia.